Jawa dan lutung yang disita oleh Badan Konservasi Sumber Daya Alam Ciamis, Jawa Barat.
Akhirnya dievakuasi menuju pusat rehabilitasi primata Jawa.
Satwa langka tersebut akan menjadi pemulihan kesehatan dan rehabilitasi sebelum dilepasliarkan.
Owa Jawa yang sempat dipelihara seorang anggota polisi.
Akhirnya dievakuasi oleh lembaga konservasi Aspinall Foundation Javan Primate Project asal Ciwidey.
Bandung, Jawa Barat, Sabtu pagi.
Primata langka yang dilindungi ini diperkirakan baru berusia 3 tahun.
Dan berjenis kelamin jantan karena gigi owa Jawa belum tanggal.
Serta jarang mengeluarkan suara layaknya primata betina.
Selain Owa Jawa, seekor lutung juga akan menjalani rehabilitasi di Ciwidey.
Proses evakuasi sempat berulang kali gagal.
Namun akhirnya berhasil dan dipindahkan ke kandang yang lebih kecil usai dibujuk dengan makanan.
Jauh ini kami kurang lebih untuk di Jawa Barat.
Kita sudah menerima titipan sekitar 85 individu.
Secara umum dia baik, kemudian tidak ada cacat.
Namun kita belum bisa memastikan dari sisi kesehatan.
Dan itu harus dilakukan pengetesan kesehatan dengan pengambilan sampel darah.
Untuk jenis owa Jawa, beberapa yang kita temukan di antaranya hepatitis B.
Kemudian ada yang herpes, kemudian mungkin beberapa infeksi cacingan pada kotoran.
Karena mungkin pola makan yang tidak bagus.

dan juga penyakit kondisi
Kedua primata ini akan menjalani rehabilitasi dan pemulihan kesehatan.
Hingga beberapa bulan ke depan sebelum dilepas liarkan.
Kedua jenis primata ini biasanya rentan menderita penyakit kulit, herpes, hingga hepatitis B.
Sejak 2011, Aspinal Foundation sudah menerima rehabilitasi primata 80 ekor lebih.
Sekitar 60 ekor sudah dilepas liarkan untuk dikembangbiakan di alam.